Sumpah Pemuda bukanlah amanat yang baru diemban kemarin.
Ikrar ini sudah menjadi tanggung jawab pemuda Indonesia sejak 94 tahun silam.
Hingga sampailah ke tangan generasi yang paling mutakhir.
Namun sering kali dicap sebagai si paling jompo, paling insecure, dan si paling butuh healing.
Bisa dibilang kalau generasi yang pinginnya serba sat-set ini adalah generasi yang untuk beberapa hal kerap dipandang sebelah mata.
Karena beragam fasilitas di zaman serba modern ini sudah sangat memudahkan.
Tapi gimana ya menurut orang-orang tentang hal ini?
Aku nggak setuju, Kak, karena menurut aku Gen Z itu sebenarnya lebih aware terhadap mental health.
Supaya kita tuh lebih waras aja gitu Kak menjalani hidup ini.
Jadi kan udah zaman teknologi banget, kita tuh udah jauh lebih pintar tentang teknologi.
Lebih cenderung jago lah dalam hal gadgetnya gitu.
Suatu pekerjaan dilakukan manual itu mungkin agak kesulitan ya anak-anak sekarang ya.
Karena udah teknologi minded tadi.
Sedikit-sedikit Google, sedikit-sedikit ini kan, browsing internet gitu kan.
Artinya solving satu masalah itu datangnya bukan dari diri sendiri.
Ada yang sependapat, ada juga yang tidak.
Tapi nggak bisa dipungkiri, beragam teknologi yang ada sekarang turut berpengaruh dalam banyak hal.
Seperti kehadiran dunia media sosial yang akhirnya memberikan banyak sudut pandang.
Dan tak jarang mengubah pemikiran yang telah ada sebelumnya.
Termasuk Gen Z dalam hal mencari jati diri.
Ya, laki-laki perempuan ya.
Sudah mulai bermunculan anak-anak yang mendefinisikan identitas dirinya sebagai genderless.
Jadi mereka belum mutusin sih dia mau laki-laki atau perempuan.
Ya, dia percaya Tuhan nggak? Oh, percaya misalnya gitu.
Namun dia belum memutuskan nih dia akan memilih agama yang mana dengan Tuhan yang mana gitu kira-kira.
Jadi agnostik gitu. Jadi identitasnya mulai abu-abu.
Dengan kemudahan mengakses informasi.
Melakukan banyak hal hanya dari ujung jari.
Tentu ini menjadi keuntungan bagi generasi masa kini.
Namun nyatanya hal ini justru bisa berdampak negatif.
Waspadai tentang tadi budaya berkomunikasi di internet.
Jadi semua orang mengekspresikan dirinya.
Dan anak-anak kita ketika kita belum belajar banyak tentang sopan santun.
Tentang adab-adab, tentang etika berinternet dunia nyata.
Jadi di internet itu tidak sama.
Tidak sama di dunia online itu dengan dunia nyata.
Kalau di online itu kita bisa berekspresi apa adanya seluruhnya.
Tanpa koreksi mungkin.
Tetapi kemampuan bersosialisasi, beradaptasi secara sosial itu.
Itu kita perlu di dunia nyata.
Tapi tidak melulu soal generasi Z itu jelek ya.
Kelebihan mereka juga tidak bisa dianggap remeh.
Si paling dunia maya ini sudah terbukti sebagai generasi yang cepat.
Belajar, melek teknologi, dan juga multitasking.
Yang tentu saja bisa dijadikan pegangan untuk meneruskan amanat Sumpah Pemuda.
Memang tiap generasi punya kesulitan dan kemudahannya sendiri-sendiri.
Tapi untuk era saat ini, tentu Gen Z lah yang bisa dikatakan cocok.
Berhadapan dengan segala bentuk tantangan yang ada dengan segala kerumitannya.
Hanya saja wajib diingat untuk tetap menjunjung nilai-nilai yang melandasi ibu.
Pertiwi sebagai harga mati.
Puti Fanfudi, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.